Amien Rais sebagai Ketua Dewan Kehormatan PAN yang merupakan partai pendukung Prabowo Sandi dipanggil sebagai saksi atas kasus hoax Ratna Sarumpaet.
Juru bicara Badan Pemenangan Kampanye Prabowo Sandi enggan berkomentar dan berharap kita dapat beralih dari kasus ini dan berfokus pada hal yang lebih produktif dan konstruktif.
Juru bicara Badan Pemenangan Kampanye Prabowo Sandi, Gamal Albinsaid, mengatakan kita harus beralih dari isu-isu tidak penting yang berkepanjangan dan fokus pada permasalahan yang lebih penting.
Gamal enggan berkomentar mengenai pemanggilan Amien Rais selaku petinggi partai pendukung maupun kasus hoax mantan juru kampanye nasional Prabowo Sandi, Ratna Sarumpaet.
Gamal mengatakan akan fokus memaparkan visi misi Capres nomor urut 2 dan pembahasan permasalahan yang lebih bermanfaat untuk masyarakat.
Sebenarnya no comment ya soal kasus ini karena kita sudah lelah, kesian masyarakat ini sudah capek bicara masalah hal-hal yang tidak produktif, konstruktif.
Jadi saya berharap kita semua.
Itu ke depan bisa membicarakan sesuatu yang konstruktif dan produktif untuk perkembangan bangsa kita ke depan.
Ya, kami berharap kita bisa fokus ya membangun persatuan, menciptakan kesejukan ekonomi.
Jadi betul-betul kita ingin mengeratkan persaudaraan di antara kita dan mungkin itu menjadi penting ya, kita menutup kasus hoax dan betul-betul kita fokus ke pembangunan narasi ekonomi kita ke depan.